Tapi ini sudah malam, hujan deras. Kalau ada apa-apa gimana?

Bagaimana? Mas Iksan! Zahira.
Dengan hadiah saya ini. Aduh.
Loh, itu kan bapak yang tadi nolong aku.
ya anggap aja ini sebagai balas pilih
Amira di mana sih?
Harus ada di sekitar sini.
Nah, ini mobil saya.
Terima kasih banyak ya, Nak.
Ya ampun, Pak, nggak usah, Pak.
Loh, tidak apa-apa.
Enggak, Pak, nggak perlu.
Sekali lagi, terima kasih ya.
Ayah khawatir banget sama kamu, takut.
Kamu kenapa-napa, sayang? Amira nggak apa-apa dong ya. Kamu habis ngobrol sama siapa? Tadi aku ngobrol sama... Ya,
Aku juga nggak tahu sih namanya siapa ya.
Bapak.
Dan dia tadi nolongin aku.
Kalung ini kayaknya berharga banget buat Mama.
Iya memang, Zaira.
Kalung ini sangat berharga buat Mama.
Sama berharganya seperti kamu.
Cocok nggak, Ma?
Cocok banget, Zaira.
Cantik di kamu.
Sama cantiknya seperti kamu.
Nggak percaya itu cantik di
deriem aja anak
Kalung dari Ihsan.
Masih Aini simpan dan bahkan dia berikan pada Zahira.
Aku nggak tahan lagi.
Sudah 18 tahun berlalu.
Masa aku masih harus bersaing dengan bajingan tengik seperti itu?
Saya ada tugas untuk kamu.
Amira, udah deh.
Kamu nggak usah bikin nasi goreng buat ayah kamu.
Ini nasi uduk nih.
Ibu udah bungkusin buat ayah kamu.
Tapi kan Amira maunya ayah makan masakan Amira.
Udahlah, Bu.
Ya udahlah, terserah kamu.
Utaria, Mira, ada apa sih pagi-pagi udah ribut?
Masa ibu nggak bolehin ayah makan masakan aku?
Sekarang gini deh, Ayah pilih aja, mau nasi goreng atau nasi uduk?
Ya, gimana ayah maunya apa?
Ya udah, ya udah. Biar ayah bawa aja.
Ya udah sebentar ya, Amira bikinin dulu.
Terus aja kamu belain anak kamu.
Jadi begitu kan nggak bisa diatur.
Udahlah, Mas. Mas.
Dari dulu saya selalu menjadi nomor dua, kan?
Dulu sama cinta mati Mas ini.
Sekarang setelah punya anak,
Saya pun gak pernah penting buat Mas.
Ya udah, nasi uduknya buat kucing aja.
Apaan sih bawa makanan, Pamali?
Kamu jangan marah-marah dulu.
Nasi goreng buatannya Amira.
Nasi uduk ini.
Aku makan sebelum aku kerja.
Aku udah telat.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Sini kuncinya.
Non, kok mobilnya di bawah, Non?
Yang itu kuncinya nggak tahu di mana, Non.
Pasti juga mereka yang ngumpetin.
Lebih baik aku naik taksi aja.
Non udah mau terlambat.
Mendingan pakai motor saya aja, Non.
Kan lebih cepat, Non.
Biar Non nggak terlambat ya.
Sudah jalan, Nak.
Terserah Mama mau ngomong apa.
Tapi aku akan tetap cari papa, Ma.
Kamu benar-benar keras kepala, Rizky.
Sampai kapan kamu mau sadar dengan kenyataan yang ada?
papa kamu sudah mendingali kita dua belas tahun
12 tahun. Dia udah ninggalin mama, udah ninggalin kamu.
Terus, untuk apa kamu cari papa kamu?
Dia nggak bakal peduli.
gak bakal peduli
Peduli sama kita.
Itu nggak penting, Ma.
Mama boleh benci sama papa.
Aku kangen banget sama papa.
Aku cuma pengen ketemu sebentar kok.
Aku pengen peluk papa.
Setelah itu papa mau pergi.
Ya semua terserah Papa.
Dasar kamu keras kepala.
Satu, dua, tiga.
Wah, bagus banget, Pa.
Suka? Suka banget, Pak.
Cium dulu Papa dong.